أكبر. لا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Untuk salat Idul Fitri yang dilakukan secara berjamaah di rumah.
Dilakukan minimal 4 orang.
Orang bertugas sebagai imam dan khatib.
Dan 3 orang sebagai makmum atau jamaah.
Jumlah rakaat sebanyak 2 rakaat.
Yang mana pada rakaat pertama
Kita mengawalinya dengan 7 kali takbir.
Yang setiap takbir tersebut.
Di antara dua takbir.
Kemudian kita membaca surat Al-Fatihah.
Dan membaca surat yang disunnahkan.
Adalah kita membaca surat Al-A'la ya.
Membaca surat Al-A'la di rakaat pertama.
Setelah surat Al-Fatihah.
Kemudian kita ruku sujud seperti biasa.
Kemudian ketika kita beranjak ke rokaat yang kedua.
Setelah kita takbir.
Maka kita lanjutkan dengan 5 takbir.
Kemudian di antara dua takbir.
Kita juga tetap membaca.
Atau kita membaca.
Salawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi.
Jika kita memungkinkan untuk
Atau salah satu dari jamaah yang ada di rumah.
Bisa menyampaikan khutbah.
Mungkin seorang ayah.
Mungkin anaknya yang.
Mungkin dari pesantren.
Atau dari sekolah agama Islam.
Ini bisa dilatih untuk menyampaikan khutbah.
Ini sangat dianjurkan.
Adapun kalau tidak ada yang mampu.
Dan tidak ada yang bersedia.
Maka tidak apa-apa.
Hanya dengan dua rakaat tadi.
Adapun kalau ada yang bisa menyampaikan khutbah,
Maka dilanjutkan dengan
Khutbah sebanyak dua kali khutbah.
Sebanyak dua kali khutbah.
yang lumrah biasa kita dengar.
Dan ikuti pada.
Sholat Jumat atau pada
Salat Id di tahun-tahun sebelumnya.